Upah minimum provinsi atau UMP 2021 tidak naik sama dengan tahun 2020.
Sesuai dengan surat edaran Menteri Ketenagakerjaan.
Ini karena pemerintah melihat kondisi ekonomi Indonesia masih lesu.
Namun sejumlah gubernur memutuskan menaikkan besaran upah minimum provinsi.
Bervariasi mulai dari 2 hingga 5,6%.
Namun ada pengecualian bagi mereka pengusaha yang terdampak COVID-19.
Bagaimanapun kenaikan upah ini dinilai membingungkan dunia usaha.
Dan bagaimana juga dari sisi buruh.
Ini akan menjadi diskusi kami malam ini. Siapa
Siapa saja narasumber malam ini?
Saya sapa langsung Ibu Hayani Rumondang, PLT Dirjen PHI dan JSK Kemnaker.
Ibu Yani, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih Bu Yeni sudah bergabung malam ini.
Saya juga sapa Pak Anton Supit, Waketum Ketenagakerjaan dan Hubungan Industrial Kadin.
Pak Anton, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Selamat malam, Pak. Terima kasih sudah bergabung.
Dan saya sapa Bang Said Iqbal, Presiden KSP.
Bang Said, selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bang Said.
Terima kasih atas waktu Anda sudah bergabung malam hari ini.
Dan sejauh ini sudah ada 5 provinsi yang resmi menaikkan upah.
Bervariasi mulai dari 2 persenan hingga 5 persenan.
Kita lihat dulu ada datanya kami sudah siapkan.
Di antaranya adalah Provinsi Jawa Tengah, kemudian Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kemudian Jawa Timur.
Kita lihat, kita tampilkan dulu datanya.
Ya, ini dia.
DKI Jakarta naik 3.
Kemudian Jawa Tengah naik 3,27%, DI.
Jawa Timur 5,65%.
Sulawesi Selatan naik sebesar 2%.
Hanya ada 5 provinsi ini yang menaikkan.
Tapi memang dengan pengecualian.
Bu Yani, sebenarnya ini kemudian sudah dikoordinasikan di internal Kemnaker.
Bahwa kemudian ada daerah yang menaikkan dengan beberapa syarat.
Dan syaratnya itu pun nanti kemudian diajukan kepada.
Dinas Ketenagakerjaan di masing-masing wilayah.
Jadi ini dikembalikan lagi ke Disnaker.
Persisnya seperti apa untuk syarat-syarat ini, Bu Yani?
Sudahkah dibicarakan teknisnya?
Jadi terima kasih, selamat malam Mbak Putri dan Pak Anton juga Pak Said Iqbal.
Jadi tadi pertanyaannya adalah syarat-syarat dari Disnaker.
Jadi begini, saya harus berangkatnya dari surat edaran tersebut.
Jadi surat edaran tersebut sebenarnya tujuannya adalah.
Menjaga kondisi kelangsungan usaha.
Termasuk juga karena ada beberapa kondisi-kondisi.
Yang mengakibatkan kondisi ekonomi ini kurang membaik.
Kita sama-sama tahu ya.
Jadi baik itu dari pertumbuhan ekonomi.
Lalu kemudian juga banyaknya saudara saudara kita yang di PHK.
Dirumahkan, tidak dengan upah penuh dan sebagainya.
Sehingga kalau berbicara mengenai surat edaran tersebut.
Itu sudah mempertimbangkan berbagai hal.
Jadi tidak hanya itu, tapi juga ada komunikasi koordinasi.
Dengan Dewan Pengupahan Seluruh Indonesia.
Artinya di dalam Dewan Pengupahan di seluruh Indonesia itu.
Ada unsur dari pemerintah.
Selain dari unsur serikat pekerja, serikat buruh ya.
Nah, sekarang terkait tadi dibuka ada kenaikan upah minimum.
Yang di atas dari upah tahun 2000.
Nah, saya kira memang penetapan upah minimum.
Ini kan merupakan kewenangan gubernur.
Bagaimana tertuang dalam regulasi.
Jadi dalam hal terdapat daerah yang memang.
Bapak atau Ibu Gubernur menetapkan upah minimumnya.
Tidak sesuai dengan pedoman yang diberikan.
Melalui surat edaran Menaker.
Tentu ini jangan dilihat bahwa.
Bagaimana gubernur itu tidak menjalankan kebijakan yang dikeluarkan.
Tapi adalah lebih kepada mengetahui kondisi kemampuan ekonomi.
Di wilayah masing-masing.
Itu kami perlu.
Termasuk kemampuan membayar upah minimum.
Bagi pekerja buruh yang baru bekerja.
Jadi sebenarnya menetapkan upah minimum lebih tinggi.
Dari upah minimum 2020.
Tentu ini sudah dilakukan dengan berbagai pertimbangan.
Nah, kami percaya itu.
Pertimbangan yang mendalam dan matang.
Sebagaimana tadi juga sudah kita dengarkan sama-sama.
Mengingat penetapan upah minimum tersebut.
Berlaku juga untuk perusahaan di semua skala usaha.
Bukan satu skala saja.
Tapi di skala usaha dengan berbagai kondisi yang ada.
Langkah ini sudah sangat dipertimbangkan secara matang.
Jadi dan juga perlu diingatkan kembali.
Bahwa upah minimum provinsi ini adalah sebagai dasar.
Untuk penetapan upah minimum di sektor mana saja.
Dan ketika nanti ada keinginan-keinginan dari Bapak Bupati.
Ataupun wali kota untuk menetapkan UMK-nya.
Maka sebagaimana dalam regulasi bahwa UMK tersebut.
Juga harus lebih tinggi.
Artinya bahwa apa pun yang diambil langkah.
Maka tolong perhatikan pada perusahaan-perusahaan.
Yang tidak mampu tadi.
Di samping ada sektor-sektor yang memang masih kuat.
Jadi kalau tadi ditanya koordinasinya.
Saya kira bahwa lewat Dewan Pengupahan.
Yang ada diwakili juga oleh pemerintah atau dinas terkait.
Saya kira ini juga sudah tersampaikan.
Demikian Mbak Putri, terima kasih Mbak.
Oke, bagaimana dari sisi pengusaha, Pak Anton?
Infonya dengan upah disamakan saja.
Beberapa di antaranya sudah tidak kuat, benar begitu?
Apalagi sekarang ada yang beberapa daerah menaikkan, Pak Anton.
Ya, saya kira begini loh.
Kita harus taat kepada hukum ya.
Dan pertama gini, saya ingin meluruskan bahwa yang selalu dimasalahkan ini upah minimum.
Padahal upah minimum ini upah yang
Mengatur adalah orang yang masa kerja baru setahun.
Atau baru yang masuk dalam pasar kerja.
Setelah itu berlaku upah negosiasi.
Jadi upah minimum bukan satu-satunya upah.
Kalau pemerintah mengumumkan tidak naiknya upah minimum,
Tidak berarti upah tidak bisa naik.
Karena yang diatur atur pemerintah upah minimum.
Upah yang di dalam katakanlah sehari-hari di antara kerja dan pengusaha.
Itu berlaku upah negosiasi.
Tapi sekarang yang saya juga heran.
Ya mestinya yang kita harapkan pemerintah pusat lebih tegas.
Dasar daripada lima daerah itu memutuskan berbeda.
Jangan lihat besarannya ya, tapi prinsipnya.
Prinsipnya tidak mengikuti SE.
Oke lah, kita sepakat dengan Ibu Dirjen tadi bahwa kewenangan gubernur menentukan upah.
Tetapi ada pedoman lain yaitu PP 70.

Itu masih berlaku.
Karena Undang-Undang Cipta Kerja kan harus memerlukan PP.
Dan 1-2 bulan baru bisa berjalan.
Plus inflasi 5% sekian, artinya malah upah mesti turun.
Tapi kita tidak menuntut upah turun.
Karena sesuatu yang saya kira itu tidak mungkin lah.
Tetapi saya kira yang mengatakan bahwa upah itu sebaiknya juga tidak naik.
Sudah paling bijaksana karena apa?
Seperti Bu Dirjen katakan tadi.
Upah minimum itu tidak berlaku hanya untuk industri besar.
Tapi berlaku untuk UKM dan lain-lain.
Jadi kalau mereka juga susah melaksanakan.
Bagaimana kita mempertanggungjawabkan bahwa undang-undang ini efektif?
Jadi untuk apa?
Bikin sesuatu ketentuan yang nanti pelaksanaan juga tidak maksimal.
Atau katakan hanya berapa puluh persen, saya kira semua sudah tahu itu.
Nah, oleh karena itu sebenarnya yang diharapkan adalah ketegasan pemerintah.
Jadi kalau buat kita ini ya tentunya kita harapkan ke depan.
Jadi jangan lagi setiap tahun kita mesti berhadapan dengan Mas Iqbal.
Dengan pemerintah hanya untuk bicara upah minimum.
Kenapa sih kita tidak bisa bicara yang lebih tingkatnya lebih tinggi lah.
Malaysia, serikat pekerja sana sudah mulai memperkenalkan smart partnership.
Artinya bagaimana melatih pekerja mempunyai kompetensi tinggi sehingga tidak bicara upah minimum.
Dan upah minimum itu begini, yang saya juga surprise.
Yang berjuang untuk upah minimum naik itu adalah orang yang bekerja yang sudah di atas upah minimum.
Jadi relevansinya di mana ini sekarang kan?
Ya kalau yang berjuang itu adalah si penerima upah minimum.
Yang merasa tersiksa dengan upah yang dianggap kecil itu ya masuk masih bisa kita mengerti.
Dan kalau dibilang upah minimum itu tidak manusiawi karena tidak cukup satu keluarga.
Saya kira Ibu Dirjen bisa jawab.
Upah minimum tidak didesain untuk satu keluarga. Itu memang untuk lajang masa kerja 1 tahun.
Setelah bekerja setahun itu lantas bicaralah upah negosiasi.
Minta naik berapa kali lipat silahkan, itu rundingkan bersama.
Dan yang paling tahu kondisi adalah pekerja dan manajemen setempat.
Nah, ini yang saya kira sudah salah kaprah karena kita selalu jadi agenda rutin.
Setiap tahun kita harus berhadapan hanya membicarakan upah minimum.
Di negara-negara lain ASEAN.
Di negara ASEAN ini saya kira yang namanya upah real itu selalu lebih tinggi dari upah minimum.
Kalau di Indonesia terbalik.
Upah real itu upah minimum.
Lebih tinggi dari upah real.
Jadi terbalik kan ini, kalau karena upahnya tidak tinggi.
Kenyataan yang mereka terima lebih tinggi dari upah minimum.
Saya kira seperti itu.
Jadi sesuatu yang saya kira ada sesuatu yang salah.
Nah, karena itu kita harapkan tahun depan.
Marilah kita duduk sama-sama merundingkan.
Tidak perlu kita harus setiap kali turun ke jalan, demo, setelah itu tahun depan agenda berulang lagi.
Bukankah sebenarnya penentuan ini juga hasil dari perundingan itu?
Nanti ya kita konfirmasi ke Bang Said setelah jeda.
Sebenarnya perundingan itu bagaimana hasilnya?
Karena kalau dari sisi buruh katanya tidak ada itu kata upah tidak naik ketika berbicara dengan Dewan Pengupahan Nasional.
Tapi nanti kita bahas setelah jeda, Bang Said.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih mengundang tiga narasumber berkaitan dengan.
Upah minimum provinsi 2021 yang sudah ditetapkan oleh pemerintah tidak naik.
Upahnya sama jumlahnya dengan tahun 2020, tapi toh ada beberapa kepala daerah yang kemudian menaikkan upah mereka.
Kondisi ini sebenarnya tadi sudah ada respon dari pemerintah dan juga dari sisi pengusaha.
Tapi surat edaran Menteri Tenaga Kerja ini dinilai paling tidak menempatkan buruh pada situasi yang tidak menguntungkan.
Jika protes, kemudian ada ancaman pemecatan dan lain sebagainya.
Jadi mau tidak mau juga harus menerima.
Jadi yang benar itu lima gubernur itu.
Yang lain-lainnya klaim 25 provinsi akan mengikuti SE.
Yang salah.
Kenapa sekarang gubernur berbeda dalam nilai yang diputuskan dengan SE yang ditandatangani oleh Menaker?
Karena Menaker itu keliru dan sembrono.
Tanda petik ya.
Se itu tidak boleh bertentangan dengan P 78 tahun 2015 tentang pengupahan.
Di situ dijelaskan penetapan upah minimum adalah kenaikannya berdasarkan inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Saya nggak ngerti Bu Dirjen dan Bu Menteri paham nggak yang dibilang pertumbuhan ekonomi dalam
Mengukur penetapan.
Kenaikan upah minimum itu.
Itu yang selalu dipakai oleh Dewan Pengupahan year to year.
September ke September.
Misal sekarang ini September 2019 ke September 2020.
Tahun lalu kenaikan upah minimum 2019 yang dipakai berarti September 2018 ke September 2019.
Maka itu yang ngaco.
Yang ngawur itu surat edaran.
Atas dasar apa?
Menyatakan bahwa sama nilai upah minimum 2021 sampai dengan 2020.
Wong PP nomor 78 2015 nya belum dicabut kok.
Menteri mengingkari aturan yang dibuat sendiri gitu loh.
Nah, maka lima gubernur itu yang benar.
Dimulai dari Gubernur Jawa Tengah.
Itu sama dia.
September 2019 sampai 2020 September lagi.
Itu inflasi Jawa Tengah berapa?
Atau inflasi nasionalnya berapa.
Pertumbuhan ekonominya berapa?
Ini kan karena hanya ingin membela pihak pengusaha.
Yang kami rasa ya.
Tentang pengusaha menolak ya kita nggak bisa apa-apa.
Selalu Menteri Tenaga Kerja dan jajarannya termasuk para dirjen.
Pro kepada Apindo Kadin.
Apa maunya Apindo Kadin diikutin.
Apa maunya pengusaha diikuti.
Itu yang kami rasa.
Kita bisa berbeda lah terhadap sudut pandang itu.
Gak usah kita perdebatkan menurut saya.
Nah, dengan demikian.
Begitu pula Anies Baswedan.
Sri Sultan Hamengkubuwono.
Apa yang Sulawesi Selatan itu.
Juga menaikkan berdasarkan PP.
Kenapa tahun-tahun sebelumnya antara surat edaran dan PP dipertentangkan?
Edaran dengan PP.
PP mengatakan inflasi pertumbuhan ekonomi.
September ketemu September.
Dewan Pengupahan di seluruh Indonesia.
Nggak ada yang berubah.
Ini sesuatu yang baru.
Gitu loh. Kenapa ini menjadi sesuatu yang baru?
Di tengah COVID.
Sayang sekali ada.
Ada kendala komunikasi.
Nanti kami kembali kepada Anda.
Saya minta tanggapan dulu dari Bu Yani.
Bu Yani, tanggapan Anda?
Jadi kalau bicara PP,
Karena itu regulasi yang harus diikuti.
Di dalam pasal disebutkan.
itu di pasal empat puluh tiga
Pada tahun kelima.
Jadi paling lambat tahun 2025.
Itu sudah dikeluarkan peninjauan.
Jumlah dan jenis komponen.
PP tahun 2015 itu.
Permen tentang upah minimum.
Setelah ditetapkannya peninjauan.
Jadi tahun 2021 itu.
sebenarnya tidak menggunakan pp tujuh puluh delapan
Jadi seperti itu.
Tidak lagi menggunakan PP 78.
Jadi tidak hanya itu.
Kondisi dampak COVID ini.
Permen tahun 2015.
Pada kondisi-kondisi yang normal.
Melihat kembali kepada PP 78.
Bahwa jelas di situ.
Sebenarnya harus sudah dikeluarkan.
Itu sudah dikeluarkan.
Melalui peraturan menteri.
Di tahun depan itu.
Ini kondisi yang tidak normal.
Situasi kita sekarang.
Yang akan diberikan.
Calon pekerja yang akan jadi pekerja di bawah 1 tahun.
Itu jangan turun.
Di bawah upah minimum.
Yang sudah berlaku tahun 2020.
Nah itu. Nah tadi terkait.
Misalkan tentang komunikasi.
Memang tidak diakui dan sebagainya.
Sebenarnya kita Dewan Pengupahan Nasional.
Itu sudah sangat peduli.
Dimulai bulan April sudah.
Membicarakan ini, maka.
Pada saatnya itu dilakukan.
Di lima wilayah.
Yaitu wilayahnya antara lain.
Yang sekarang upahnya naik. Padahal.
Terhadap kajian di lima wilayah.
Tersebut, kedua unsur.
Bahkan ditambah pemerintah.
Fgd yang dilakukan di lima wilayah.
Lima wilayah itu bersama-sama dengan
Dewan Pengupahan Daerahnya.
Menyadari bahwa dengan
Adanya dampak COVID ini sangat.
Dan itulah ada beberapa hasil kajian.
Jadi sebenarnya tidak serta-merta.
Surat edaran itu.
Hanya memikirkan pada kondisi-kondisi.
Normal. Jadi karena situasi.
Yang tidak normal. Jadi sekali lagi.
Sebenarnya kalau PP 78 itu sudah jelas.
Mengatakan bahwa pada
Tahun 2021 itu penetapan.
Upah dilakukan melalui peninjauan.
Dan komponen KHL.
Yang sudah dilakukan melalui peraturan.
Menteri Nomor 18 Tahun 2020.
Jadi sebenarnya kalau dilakukan itu.
Ada upah yang turun. Jadi sebenarnya.
Gitu, upah minimum yang.
Sebenarnya di bawah tahun 2020.
Apalagi kalau pakai HL yang baru.
Makin ngawur aja Kementerian Tenaga Kerja. Memang.
Dalam KHL itu ada penambahan item.
Makanya tolonglah yang jujur lah sama rakyat.
Kalau menjelaskan itu yang jujur.
Misal 64 item. Ya.
Memang itemnya tambah.
Tapi begitu dibedah oleh teman-teman guru.
Nilai karena akibat kualitas item-item yang lama itu dikurangi.
Maka secara total antara item 60 item KHL dengan 64 item.
Ketika disurvei di pasar, lebih besar 60 item.
Ambillah contoh misal tabloid.
Empat eksemplar di yang lama.
Di 64 item KL jadi televisi.
Dia punya kualitas.
4 tabloid waktu itu dihitung-hitung 4 kali 15.000.
Sebulan bisa 60 ribu.
Begitu menggunakan item TV, memang naik.
Ke TV, udah tabloid ke TV, naik kan?
Itu begitu dirupiahkan.
Karena dia satuannya ada 1/60.
Turun, begitu pula dengan minyak goreng.
Turun 12 ribu.
Dari yang lama ke yang baru KAL-nya.
Kemudian juga dengan gula pasir.
Yang jujur lah kalau menjelaskan.
Kadang-kadang kita capek terus terang, Bang.
Tapi ya udahlah, kita hadapilah.
Ini bagian dari sebuah perjuangan bersama kaum buruh.
Ruang yang tersedia secara konstitusional begini.
Begitu pula katanya Dewan Pengupahan.
Sudah apa namanya sudah sepakat.
Kami panggil Mira Sumirat dari KSPI.
Unsur buruh ya.
Badan Pengupaan Nasional.
Kami panggil Sunardi dari KSPI.
Kami ajak ngomong Ferry Nurjali.
Tiga-tiganya tegas kok di dalam.
Di dalam apa namanya.
CNN juga meliput.
Apa namanya, konferensi pers itu.
Bahkan saya baca notulen yang mengundang seluruh Dewan Pengupahan Nasional.
Kabupaten, kota, provinsi, sampai nasional.
Dan rupanya yang ditandatangani.
Oleh Ibu Rosi mewakili DPN Apindo.
Dan Ibu Meiske mewakili unsur buruh.
Nggak ada tuh kesepakatan.
Ada dua kesepakatannya.
Tapi kan yang diputuskan yang maunya Apindo.
Yang jujur lah kalau menjadi.
Jadi rakyat ngerti, oh iya.
Jangan berretorika yang kemudian mengaburkan.
Dan menimbulkan kemarahan buruh.
Oleh karena itu rasa keadilan jadi makin tercederai.
Oleh karena itu kami menyambut baik.
Lima gubernur itu yang benar.
Oke, sekalipun asimetris itu Bang Said, nggak apa-apa.
Itu udah dihitung.
Karena kan hitungnya gini.
September 2019 sampai September 2020.
Kemudian kan mulai COVID.
Resesi ekonomi terjadi dari Maret.
Itu udah dihitung.
Akumulasi didapatlah.
Infeksi rata-rata ya.
Yang lima gubernur itu satu.
Kemudian pertumbuhan ekonomi.
Maka angka yang tadi disampaikan oleh Mbak Putri.
Sampai 5%.
Tinggi di Jawa Timur.
Oke, sekalipun itu hanya asimetris, Bang Said.
Maksudnya tetap ada prasyarat.
Menyampaikan dalam kesempatan terakhir.
Kepada para gubernur.
Jangan ikutin surat edaran.
PP itu di atas surat edaran.
Wong pemerintahnya belum ganti kok. Presidennya juga belum ganti.
Baik, kita sekarang jeda dulu.
Bagi yang tidak mampu yang tadi disinggung.
Oleh Pak Anton Supit atau Bu Hayani.
Atau apa pun yang dalam PP itu diatur.
Untuk karena ketidakmampuan.
Akibat kenaikan upah minimum.
Nggak usah dinaikkan upah minimum.
Udah banyak kok yang dibayar, yang membayar.
Di bawah upah minimum yang 350 ribu.
Ada kok di Jakarta.
Itu nggak ditindak. Kenapa?
Apindo, Serikat Buruh, pemerintah.
Perusahaan itu memang tidak.
Jadi kita mau pakai Undang-Undang 13 karena
Berlaku Undang Cipta Kerja, 1 tahun penjara.
Kita nggak lakukan.
Oleh karena itu.
Pakai SE, nggak usah ada SE.
Nggak usah dinaikin.
Keadaan COVID masih kurang.
Serikat buruh untuk bertepo seliro.
Dengan melakukan pembenaran bagi yang
Kita sekarang jeda dulu Bang Said ya. Kita sekarang jeda dulu.
Kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda saya berikan.
Kesempatan untuk kepada Pak Anton untuk
Untuk merespon tadi soal terkait.
Pemerintah terhadap yang
Disampaikan oleh Bang Said, keberpihakan pemerintah.
Kepada kaum pengusaha dan tidak kepada
Kaum buruh. Kami konfirmasi nanti setelah jeda.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya langsung memberikan kesempatan.
Untuk Pak Anton dari.
Kadin untuk merespon.
Tadi pernyataan Bang Said yang mengatakan.
Buruh sudah cukup tepo seliro.
Selama ini ketika ada pembayaran.
Bahkan di bawah UMP tidak protes.
Dan lain sebagainya. Pak Anton, silakan.
Kasihan juga lihat pemerintah ini.
Lihat Bu Hayani ini dihujat pengusaha.
Tapi ya itulah amanahnya dari pemerintah.
Tapi begini, Mas Iqbal.
Harus tahu bahwa sekarang ini kondisi.
Pandemi begitu serius.
Perusahaan itu dalam keadaan menurun.
Yang maju itu cuma dua.
Yang naik. Yang
Nah, dalam kondisi
Seperti ini
Sudah suasana kan yang berbeda. Kalau
Kita bilang tepo seliro dan lain-lain, lo masih.
Kita masih untung.
Masih bisa bertahan. Jadi sebenarnya.
Niat daripada SE pemerintah ini.
Ekonomi kita paling tidak.
Bukan membela pengusaha.
Membela lapangan kerja.
Nah, semestinya paling ideal.
Adalah memang seperti SE itu.
Jiwanya, dan kedua bantuan.
Sosial yang harus turun.
Tetapi kalau dalam kondisi sekarang.
Sudah jelas-jelas mengatakan.
Tidak naik upah minimum.
Thailand itu kenaikan upah minimum 3
Tahun satu kali.
Saya kira Malaysia sama juga. Hanya di
Kita setiap tahun dan ini menjadi.
Ajang demo dan memang menjadi.
Semacam akhirnya jadi show.
Ya artinya adu adu kuat.
Kebetulan saja pengusaha tidak mau demo kan.
Bahwa ada yang
Membayar kurang atau katakan itu.
Silahkan ditindak. Jadi kita juga.
Tidak akan mentolerir orang yang
Kalau memang dia tidak mampu, ada mekanisme.
Tapi kalau ada pengusaha yang
Memang dengan sengaja itu.
Buruh dengan tidak baik, silakan ditindak.
Kita juga tidak bela. Tetapi
Kenyataan sekarang bahwa.
PHK sudah sedemikian banyak.
Industri juga menurun.
Jadi begini, industri itu kalau produksi.
Bukan berarti selalu untung.
Kalau tingkat produksinya.
Lebih itu baru dia bisa profit.
Bagaimana kita bilang ini produksi normal?
Nah, ini kan yang selalu.
Terjadi. Dengan dia.
Berusaha mempertahankan pekerja yang
Ada, ini kan sesuatu yang luar biasa.
Yang kita harapkan dari pemerintah adalah.
Justru harus diimbangi.
Dengan bantuan sosial, jangan beban.
Ini semua dibebankan.
Nah, kedua yang harus dipahami.
Kembali lagi Mas Iqbal, kenapa
Kok tidak berjuang menaikkan?
Upah bagi yang sudah di atas UMP.
Tahun kita mesti turun ke jalan.
Memperjuangkan upah minimum naik.
Saya juga rasa aneh juga ini kan.
Loh, artinya ya harus.
Berjuang upah minimum naik adalah orang.
Tidak bekerja. Supaya kalau dia bekerja.
Dapat gaji tinggi, kok malah ini terbalik.
Yang gaji sudah di atas.
Ya, ini kan sesuatu yang ada.
Yang tidak benar juga. Nah, oleh karena
Ada ketegasan pemerintah, terutama.
Pemerintah daerah. Sebab kalau kita
Bicara, Mas Iqbal jelaskan mengenai.
Year on year. Kalau memakai PP 7.

Itu upah harus turun.
Tapi kita tentunya tidak akan.
Menuntut upah turun.
Semestinya dengan SE ini sudah bisa.
Menetralisir. Jadi saya kira.
Ya kita harus beginilah.
Pimpinan buruh itu ada.
Kepentingan-kepentingan atau keinginannya.
Yang ingin dicapai silahkan saja.
Tetapi jangan pertaruhkan.
Yang sudah lagi dalam keadaan.
Susah seperti sekarang, yang setiap
Kali kan ada isu apa saja.
Jadi bahan untuk demo.
Dia istilah buruh tidak ada demo masih.
Istilah buruh adalah mogok.
Apabila perundingan gagal.
Nah, jadi kita juga harap.
Agar buruh kita yang bekerja dengan tenang.
Lagi mempertahankan pekerja, jangan.
Diganggu juga. Kenyataan kan.
Itu yang terjadi. Tetapi
Jangan juga selalu kita mengatakan.
Ada satu dua case yang terjadi.
Jadi saya kira tidak benar sudah.
Tepo Soliro, kita ini selama ini sudah merasa.
Bekerja tidak nyaman.
Jujur saja lah. Kita mengharapkan.
Pemerintah kali ini harus tegas.
Pandemi ini sesuatu yang
Kejadian yang luar biasa.
Kalau ini pun masih harus ditolerir.
Dengan tuntutan-tuntutan yang menurut saya.
Common sense-nya juga sudah.
Tidak jalan. Ya kita sama.
Sekian banyak orang yang tidak bekerja. Jangan.
Lupa, orang yang tidak bekerja.
Mempunyai hak untuk
Kalau kita terlalu.
Dengan katakanlah tuntutan-tuntutan ini.
Kasihan mereka tidak akan masuk.
Dalam pasar kerja. Saya kira.
Supaya masyarakat juga tahu lah bahwa.
Harus dipisahkan. Kalau kita
Bicara seperti ini ya tentunya.
Kita bicara saja supaya semua orang.
Merasa saya benar kan. Tetapi
Supaya dikaji secara betul.
Bagaimana kalau anak kita
Saudara kita tidak bekerja.
Dan banyak terjadi, dibayar setengah.
Pun mau. Tetapi
Tidak bisa kita bayar setengah dari UMP.
Itu melanggar aturan.
Oleh karena itu UMP tidak bisa.
Tinggi. Jadi sebenarnya sangat salah.
Minimum tinggi karena ini hanya untuk
Upah tinggi setelah setahun. Silakan.
Union, dari serikat pekerja.
Supaya bisa nego dengan baik.
Nah, saya kira mekanisme inilah.
Bu Hayani, yang kita harapkan ke depan.
Dikembalikan kepada real yang sebenarnya.
Karena ini perjuangannya.
Menuntut kesejahteraan.
Di tempat dia bekerja. Ya bukan.
Di jalan. Oke, Bang Said.
Oke, terima kasih Pak Anton.
Bang Said, tapi kalau misalnya melihat sekarang bagaimanapun.
Sudah ada SE, kemudian sudah ada.
Kepala daerah yang sepakat, ada yang tidak sepakat.
Yang kemudian menaikkan UMP-nya.
Yang sekarang jalur ditempuh.
Oleh buruh kemudian adalah.
Bisa jalur negosiasi.
Berdialog di tingkat pabrik. Ada info.
Beberapa di antaranya sudah berhasil kemudian.
Tidak menaikkan. Bagaimana?
Dengan cara itu, Bang Said?
Nah, itu pertanyaan Mbak Putri.
Sudah menjawab pertanyaan Mbak Putri sendiri. Pernyataan Mbak Putri sudah menjawab pertanyaan Mbak Putri. Jadi
Maksud saya begini, satu, jangan pura.
mbak putri jadi
konsepnya begini satu
Dalam perahu lah, dalam peribahasa.
Bilang gitu kan, jangan pura-pura tidak tahu.
Di Indonesia itu.
Menganut rezim upah minimum.
Berkala atau upah tahunan.
Upah minimum. Berapa
Naiknya upah minimum itulah yang.
Menjadi dasar dalam.
Penetapan upah kenaikan.
Berkala, saya masih kerja, paham.
Itu saya sebagai.
Tahun saya sebagai TUK.
Selalu perusahaan itu.
Menunggu berapa kenaikan upah.
Minimum. Nah, itu tadi Mbak Putri bilang kan.
Ketika tidak ada kenaikan.
Di satu provinsi, maka langsung.
Bereaksi kan manajemennya.
Maka pada perusahaan.
Provinsi yang kenaikan upah minimumnya.
Dari situ. Jangan pura-pura.
Tidak tahu lah, 30 tahun lah itu jadi.
Pimpinan serikat pekerja.
Di tingkat pabrik, begitulah.
Cara semua mayoritas publik.
Berdialog dan berdiskusi dalam menetapkan.
Kenaikan upah berkala.
Atau tahunan yang kita kenal dalam.
Undang-undang itu struktur skala upah sesuai.
Pengalaman, pendidikan, dan skill.
Keahlian. Yang kedua.
Kenapa serikat buruh?
Memperjuangkan upah minimum itu konvensi.
delapan puluh tujuh dan sembilan puluh enam
Serikat buruh memang bahkan di dunia.
Itu dia.
Indonesia, di dunia.
Semua serikat buruh itu.
Berjuang upah minimum, maka keluarlah.
Karena semua serikat.
Buruh di dunia, mau Amerika,
Mau Eropa, bahkan.
Jerman yang tidak pernah mengenal upah minimum.

Upah minimum akibat apa?
Para pekerja imigran.
Berasal dari Turki, Polandia,
Dalam pasar kerja Jerman dibayar.
Murah oleh para pemilik modal.
Oleh pengusaha. Maka
Negara hadir. Itu.
Tujuan kita bernegara, yaitu.
Tidak dalam masuk pasar.
Kita mengadopsi di Undang-Undang Nomor 3.
2003 dalam pasal tentang upah minimum.
Jaring pengaman. Itu tujuannya.
Maka serikat buruh.
Berjuang semaksimal mungkin.
Nah, ketika di pabrik, karena
Kita menganut rezim upah minimum itu.
Kita rumuskan di undang-undang itu.
Bagaimana kita menghitung?
Produktivitas. Bagaimana kita hitung
Uang UMSK aja dihilangin kok.
Di Undang-Undang Cipta Kerja.
Padahal itu sebenarnya mengandung.
Party antara pabrik.
Sendal jepit dengan pabrik.
Nah, itulah yang menjelaskan.
Mengapa upah minimum?
Diperjuangkan oleh serikat buruh.
Baik. Yang terakhir, ini.
Bukan kali pertama kita resesi.

17,56%. Berapa yang dinaikkan oleh Presiden Habibie?
16%. Tujuannya menjaga konsumsi.
Dalam analogi yang sama.
Seharusnya juga turun.
turun upah saat itu sembilan puluh delapan
16% menjaga konsumsi. Pada analogi.
Sekarang kita katakanlah.
Supaya menjaga konsumsi.
Tapi oke lah, ternyata setelah dihitung.
Berkisar betul tadi.
5%. Ya, oke, baik, baik. Investasi.
2 tahun lagi investasi bleeding kok. Yang kedua, bleeding kok.
Udah bansos, bansos kalau ditambah lagi.
Bisa bisa bangkrut. Nah, itu.
Pendapat konsumsi dijaga.
Konsumsi bisa dijaga ketika Menjaga konsumsi mungkin itu juga.
saya untuk instrument purchasing power
Sekarang saya ke Bu Yani. Ya, tentu juga ada.
Itulah dasar pemikiran kami.
Berjuang ya. Oke.
Gubernur yang benar. Gubernur Jawa Barat.
Cepat-cepat perbaiki kekeliruannya.
Itu basis industri terbesar.
Jangan tunggu aksi-aksi.
Yang besar untuk.
Ya, silakan Mbak Putri.
Ya, Bu Yani. Silakan saya dengar. Ya.
Bu Yani, silakan.
Bang Said cukup, Bang Said.
Saya berikan kesempatan bicara untuk Bu Yani terlebih dulu.
Oke, saya kasih kesempatan untuk Bu Yani.
Akan mengakibatkan, saya udah bilang tadi, mogok kerja.
Bu Yani silakan.
Dengan perundingan dulu.
Perundingan deadlock kita instruksikan. Silakan Mbak Putri, siap apa yang harus
Sampaikan.
Ini terakhir.
Ini terakhir untuk Anda. Karena bagaimanapun.
Ini sekarang pemerintah berada di tengah-tengah.
Tadi digebuk dari.
Pengusaha-pengusaha bilang tidak tegas.
Makanya kemudian ada yang.
Menaikkan dan ini kemudian justru membingungkan.
Pengusaha sekarang, tapi digebuk juga dari.
Sisi buruh karena ini tidak.
Menguntungkan lagi-lagi situasinya.
Tapi bagaimanapun ini sekarang sudah.
Toh juga pengusaha bagaimanapun tetap harus.
Mendapatkan kejelasan dalam waktu dekat.
Terutama bagi mereka yang berada di
Lima provinsi yang kemudian menaikkan itu.
Begitupun juga dengan buruh harus.
Mendapatkan kejelasan itu. Apa yang akan
Diambil langkah selanjutnya?
Ya, pertama tentu kalau digebuk dari
Dua sisi, kalau pemerintah nggak ada di negara ini.
Kayak apa jadinya gitu kan.
Ya Mbak Putri, saya kalau digebukin terusnya.
Pak Anton sama Pak Iqbal lah. Terus siapa yang
Atur negara ini. Jadi intinya begini.
Sekali lagi kami menyampaikan bahwa.
Surat edaran itu.
Bermaksud antara lain adalah menjaga.
Kelangsungan usaha dan perlindungan.
Sebenarnya pada pekerja. Nah.
Saya ingin menyampaikan bahwa.
Apa yang dilakukan pemerintah ini memikirkan.
Tenaga kerja kita yang akan.
Masuk fase kerja. Begitu banyaknya.
Hampir 12 juta, yaitu apa?
Angkatan kerja yang setiap tahun.
Masuk itu sudah sekitar 2,5.
Sampai 3,5 juta.
Kemudian yang menganggur.
Juta. Itu angka.
BPS Februari 2020.
Yang belum menunjukkan.
Dampak COVID, begitu kita dapat.
Dampak COVID ini pun belum.
Secara fakta itu sudah sekitar.
Juta. Jadi totally 12 juta.
Nah sekarang dari 12 juta itu.
Saudara saya sendiri.
Lalu bagaimana kalau mereka tidak masuk?
Dalam pasar kerja.
Begitu ditetapkan upah.
Lebih tinggi, kasihan.
Tertutup kesempatan anak-anak kita itu.
Pada kondisi sekarang saja.
Pada kondisi sekarang saja banyak yang sudah.
Sebenarnya begini, kembali kepada
Sudah dapat fakta bahwa.
Ada daerah yang meningkatkan.
Upah minimum daripada angka 2020.
Tentu kembali kepada implementasi.
Kita berharap dan sangat percaya.
Bahwa pada daerah-daerah tersebut.
Dapat dilakukan secara baik.
Dan karena sudah memperhatikan juga.
Kondisi-kondisi pada perusahaan yang tidak mampu.
Kami ingin menyampaikan bahwa.
Pelaksanaannya tentu kami.
Dari Kementerian Ketenagakerjaan.
Juga punya kolega Dinas Tenaga Kerja.
Tentu di situ ada.
Tenaga-tenaga pengawas yang ada.
Kita berharap sehingga tadi Pak Iqbal.
Sudah mengatakan dilematis.
Ketika upah minimum.
Dibayar tidak sesuai dengan angka yang sudah.
Ditetapkan dilematis tadi.
Kata Pak Iqbal. Saya kira mudah-mudahan ke depan.
Tidak semua daerah-daerah.
Baik itu yang angkanya sesuai.
Dengan surat edaran dan.
Juga apalagi yang di atas surat edaran.
Mudah-mudahan dapat dilaksanakan secara
Setelah langkah ini tentu ada lagi.
Kota-kota yang menganggap.
Mampu menetapkan upah minimum tersendiri.
Di tingkat kabupaten dan kota.
Saya kira mungkin itu Mbak Putri yang bisa saya sampaikan.
Dan sekali lagi tentu.
Memikirkan saudara-saudara kita.
Yang akan masuk dalam pasar kerja.
Memikirkan juga saudara-saudara.
Kita yang sekarang dalam bekerja ini.
Apakah masih bisa tahan dengan kondisi yang sekarang.
Inilah peran pemerintah.
Tadi pandangan dari
serikat pekerja tidak bisa.
Semua akan diambil, begitu juga.
Pengusaha. Tapi percayalah, pemerintah.
Tidak berada pada satu pihak.
Sekali lagi Pak Iqbal, kalau pemerintah.
Berada satu pihak saya kira tidak mungkin.
Ini bisa terjadi. Jadi kami mendengarkan.
Serba tidak menguntungkan untuk
Pihak gitu kurang lebih ya. Maka langkah yang diambil adalah.
Maka sama dengan.
2020. Dan ini tidak hanya.
Berdasarkan kebijakan kami.
Tanpa berdasar ya, tadi sudah ada.
Kajian dilakukan oleh dewan.
Pengupahan Nasional, di mana juga.
Diwakili oleh berbagai
Organisasi di dalamnya.
Juga kajian dari BPS sudah dikeluarkan.
Bulan Agustus bahwa.
Dari sekian perusahaan di
Besar dan menengah dan mikro.
Itu sudah mengalami kesulitan.
Baik, Ibu Yani, terima kasih. Terima kasih, Mbak Putri. Baik, baik.
Terima kasih.
Saya ucapkan juga terima kasih untuk Pak Anton.
Dari Kadin, Pak Anton Supit.
Terima kasih Bang Said Iqbal, Presiden.
KSPI, terima kasih. Betul-betul ya.
Menjadi gejolak upah di tengah wabah.
Sesuai dengan judulnya. Tapi terima kasih.
Diskusi yang sangat menarik dan menyenangkan malam hari ini.
Terima kasih, sehat semua.